PT Dirgantara Indonesia menyerahkan pesanan pesawat terbang.
Dari Kepolisian Thailand dan helikopter pesanan Kementerian Pertahanan Republik Indonesia.
Serah terima ini dilakukan di hanggar PT DI kawasan Bandara Internasional Husein Sastra Negara, Bandung.
Satu unit pesawat terbang CN 235-220 diterbangkan dari Bandara Internasional Husein Sastranegara Bandung.
Untuk diserahkan pada kepolisian Thailand.
Pesawat produksi anak negeri dengan kapasitas 49 penumpang ini memiliki keunggulan.
Dapat lepas landas dengan jarak pendek. Ruang multiguna dengan teknologi avionik terbaru modern.
Dan harga kompetitif serta biaya perawatan yang murah.
Pesanan Kementerian Pertahanan Republik Indonesia juga diserahkan ke Menteri Pertahanan.
Rencananya heli ini akan digunakan TNI Angkatan Udara untuk kepentingan pertahanan nasional dan operasi SAR.
Kalau untuk mengangkut penumpang bisa 28 truk.
Tapi kalau Kompatsar nanti karena ada kursi yang dipakai untuk senapan mesinnya juga.
Jadi berkurang ya penumpangnya. Juga.
Juga untuk evakuasi dari.
Kalau ada pertemuan ada korban.
Tapi juga karena ini pesawat juga dilengkapi oleh FLIR kalau untuk melihat kamera infrared ya.
Jadi kalau malam juga bisa melihat sekelilingnya.
Kemudian winch untuk menarik korban atau evakuasi.
Untuk memenuhi kebutuhan alutsista dan mempromosikan produk nasional,
Pemerintah Indonesia akan mengutamakan penggunaan produksi nasional.
Kita kalau bisa buat, kenapa kita harus beli?
Kecuali teknologi yang belum memadai.
Nah, kita beli tapi syaratnya ada TO ya.
Kemudian ada imbal dagang.
Ada lokal konten dan lain-lain.
Dengan demikian bertahap nanti kita bisa melakukan penuh.
Setelah sempat lesu, industri penerbangan nasional kini mulai bangkit.
Dirgantara Indonesia yang berpusat di Kota Bandung.
Tidak hanya melayani pesanan pemerintah Indonesia.
Tapi juga melayani pesanan dari beberapa negara lain.
Saat ini pesanan paling banyak berasal dari Thailand.